Akhir pekan kalau orang tua bingung mau bawa putra-putrinya ke mana, mau rekreasinya.
Sekarang banyak aktivitas yang bisa sambil memberikan edukasi, misalnya ngelatih anak.
Untuk gimana sayang terhadap hewan. Nah, di sini tempatnya ada banyak. Saya sekarang lagi naik
Kuda, tapi nanti ada aktivitas-aktivitas lain untuk bisa bermain bersama hewan sekaligus. Ikuti saya ya.
Anda sudah merencanakan akhir pekan ke mana? Bila belum, tempat rekreasi yang satu ini bisa menjadi
Referensi. Berlokasi di Gading Serpong, relatif tak jauh dari ibu kota.
Taman seluas 2 hektar ini menyajikan ragam aktivitas luar ruangan yang cocok untuk edukasi.
Putra-putri kesayangan. Sepintas seperti kebun binatang, namun hewan-hewan di sini masuk kategori
Hewan jinak yang tentunya dapat berinteraksi dengan si buah hati. Terdapat 48 jenis hewan.
Kita berkenalan dulu yuk dengan hewan yang satu ini, alpaka.
Alpaka adalah hewan menyusui dari famili Camelidae yang tampilannya mirip llama. Hewan ini merupakan
Hewan ternak suku Aztec yang kerap ditemukan di pegunungan Andes, Amerika Selatan. Cirinya ada pada
Bulunya yang lebat dan lembut. Serat bulu yang menyerupai rambut gimbal ini konon tahan api.
Sehingga kerap dijadikan bahan rajutan atau jahitan. Tentu saja hal ini menjadi daya tarik.
Anak-anak untuk sekedar memberi sentuhan.
Mamam dulu. Kita jalan dulu yuk, jalan dulu aja yuk. Yuk sini sini. Dia bisa diajak jalan ternyata di sini.
Alpaka gemar mengunyah potongan wortel. Si kecil tak perlu takut ya.
Bila ingin memberi makan alpaka, sebab hewan ini relatif toleran dengan keberadaan manusia.
Ah, mamam. Oh, lembut banget bulunya.

Terdapat dua jenis alpaka, yakni suri dan hucaya. Bedanya, suri memiliki bulu lebih halus dan panjang.
Sementara bulu hucaya cenderung tebal menyerupai tekstur bulu domba.
Theodora udah ngasih makan alpaka ya? Iya. Kenapa kamu suka sama alpaka ini? Suka sekali.
Karena bulunya ya tebal ya. Tadi kamu udah naik apa aja sih? Kuda. Oh iya. Terus ngapain habis ini? Kasih makan kelinci.
Yang juga mencuri perhatian adalah Scottish Highland Cow atau kerbau.
Yang terkenal dengan bulu panjangnya. Dan mini donkey atau keledai mungil yang juga gemar bermain.
Berikutnya, saya menjajal kandang unggas. Terdapat beberapa jenis ayam seperti ayam cousin, silky,
Mutiara, dan ayam Polandia. Di sini Anda bisa memberi makan ayam langsung disuapi dari tangan.
Tentunya harus ditemani petugas ya. Apa, Mak? Ya benar katanya, Mak.
Meski sudah jinak, namun karena ayam mematuk makanan begitu cepat, membuat saya kaget.
Sebenarnya nggak terlalu tajam banget sih paruhnya, tapi harus dibiasakan sebenarnya ya.
Selain gemar diberi makan, ayam-ayam ini senang dielus loh.
Begitu juga dengan burung hantu yang cantik ini.
Sayang ya kalau saya tak mengabadikan foto bersama mereka.
Tapi si Vero, burung hantu serak Jawa ini sepertinya pemalu.
Selalu membuang muka saat berfoto bersama saya.
Mengenalkan anak berbagai jenis hewan sedari kecil.
Tak hanya menjadi sarana edukasi.
Berbagai studi dan penelitian membuktikan interaksi dengan hewan bermanfaat bagi kesehatan fisik dan mental.
Jurnal Public Library of Science atau PLOS ONE dalam studi terbarunya menyebutkan.
Bermain bersama anjing dapat mengurangi stres dan meningkatkan kecerdasan otak.
Malah kepalanya kamu kena.
Pintar kamunya.
Ternyata bukan tanpa alasan orang tua mengajak anak mereka bermain bersama hewan di sini.
Bu, ini kan bawa putrinya bermain bersama hewan ya.
Ini ada anjing, tadi mungkin juga hewan-hewan yang lainnya juga.
Kenapa sih ngajarin anak untuk mengenal hewan dari kecil?
Untuk menumbuhkan rasa kasih ya terhadap hewan.
Terus di sini juga banyak.
Sekali kan kita bisa ambil tanaman juga.
Pokoknya di sini mengajarkan anak untuk bersama alam tuh dekat gitu loh.
Selain itu, jurnal PLOS ONE juga menyebut.
Manfaat bermain bersama hewan dapat mengajarkan rasa empati dan meningkatkan kepercayaan diri anak.
Nezar, kamu tadi udah main sama hewan apa aja?
Sama ke kolam berenang.
Sama kerbau, sama sapi.
Kamu kasih makan juga nggak? Ntar.
Ntar aku mau kasih.
Nah, dengan sejuta manfaat bagi anak berinteraksi dengan hewan,
Tentunya sepadan dengan rogohan kocek 45.000 di hari biasa.
Di akhir pekan untuk dapat menjajal taman ini.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Tangerang, Banten.